Kita tingkatkan statusnya sebagai tersangka, yaitu Saudara HM selaku perpanjangan tangan dari PT RBT.
Terjerat kasus korupsi timah, suami Sandra Dewi Harvey Moeis resmi ditahan Kejaksaan Agung sebagai tersangka.
Kepala Pusat Penerangan Hukum Kejaksaan Agung, Ketut Sumedana, menegaskan akan melakukan penggeledahan ke rumah suami Sandra Dewi, Harvey Moeis.
Untuk mencari sejumlah barang bukti terkait kasus korupsi timah yang merugikan negara sebesar Rp271 triliun.
Ketut Sumedana menegaskan akan menelusuri dugaan tindak pidana pencucian uang Harvey Moeis.
Sehingga ada kemungkinan siapa pun pihak yang menikmati, menggunakan, dan menerima
Uang korupsi ini bisa dijerat pidana.
Misalnya menerima gratifikasi begitu?
Tadi bukan hanya gratifikasi, kena suap, dapat mendapatkan dampaknya, menikmati.
Hasilnya itu juga termasuk orang-orang yang kategori ke depan juga patut dipertimbangkan untuk dijadikan tersangka.
Tak hanya menetapkan suami Sandra Dewi sebagai tersangka,
Kejagung juga menetapkan Crazy Rich Helena Lim sebagai tersangka dalam kasus korupsi timah.
Merupakan petinggi dari perusahaan yang menerima dana CSR penambang timah ilegal.
Direktur Penyidikan Jampidsus Kejagung Agung Kuntadi menyebut.
Harvey diduga memerintahkan para pemilik smelter menyisihkan sebagian keuntungan dari usahanya.
Keuntungan itu kemudian dibagi untuk Harvey dan sejumlah tersangka lainnya.
Dan diduga disamarkan sebagai dana CSR.
Selanjutnya saudara tersangka HM ini meminta para pihak smelter.
Untuk menyisihkan sebagian dari keuntungannya.
Diserahkan kepada yang bersangkutan dengan cover pembayaran dana CSR.
Yang dikirim para pengusaha smelter ini kepada HM melalui PT QSE.
Suami Sandra Dewi, Harvey Moeis, diketahui memiliki sejumlah saham.
Saat ini, Kejagung sudah menetapkan 16 orang tersangka dalam kasus korupsi timah.